Yang kau tindas dengan semena-mena.
Dan untukku, tewas dalam perjuangan lebih mulia daripada hidup di bawah kepemimpinan raja yang lalim.
Kau memang pintar menghasut rakyat.
Berjuanglah, Argadana.
Ini kesempatanmu untuk menghentikan kezaliman Raja Siliwangi.
Dan saling membunuh.
Aku bisa mewujudkan impian putraku.
Yang sudah tiada.
Untuk bisa menguasai.
Sudah cukup kau membuat keonaran.
Aku akan menghabisimu.
Dan kau akan binasa.
Aku berjuang bersama rakyat Pajajaran.
Aku tidak akan binasa.
Sebelum aku membinasakan kekejaman.
Rasakan ini, Argadana.
Jagat Dewa.
Apa yang sudah aku lakukan?
Aku tidak bermaksud untuk membunuh.

Kau tidak berkutik sedikit pun.
Wahai raja besar.
Ini Argadana yang asli.
Aku tidak boleh gegabah.
Untuk membalas serangan.
Aku tidak ingin ada korban.
Yang tidak bersalah lagi. Mamang.
Aya naon, Lilis? Heeh, aya naon? Gusti Prabu.
Terluka. Nyai teh diminta untuk menolong Gusti Prabu.
Iya, Nyai sebelah.
Ayo, Aki. Ayo, ayo, ayo, ayo. Paman Lengser, Nyi Iroh.
Tolong, tolong Kakanda Prabu.
Gusti Ratu, ada apa dengan Gusti Prabu?
Saya tidak tahu, Nyi Iroh.
Tolong obati, tolong selamatkan Kakanda Prabu.
Gusti Ratu, Gusti Prabu teh mengalami luka dalam.
Bagaimana kalau digunakan daun pegaga ini saja, Hiro?
Kan itu luka juga.
Itu daun pegagan tuh untuk mengobati luka luar.
Bukan untuk luka dalam.
Jadi tidak bisa.
Lalu apa yang harus kita lakukan, Nyi?
Paman Lengser, apa yang mesti kita lakukan?
Tolong lakukan sesuatu, Nyi.
Kakanda.
Ya Allah, Kakanda.
Ratu, ini teh raga kedua Gusti Prabu.
Gusti Prabu telah melakukan belah raga.